Sama Vanya yang nuntun aku. Jadi tunggu di sini aja ya. Yuk, tuntun gue. Selamat malam, oma-oma, opa-opa.
Mungkin malam ini kita akan mencoba untuk bawain lagu yang original dari kita.
Kok ada Pangeran Atta sama Gio?
Gue jadi makin yakin kalau Putri sama Pangeran saling menyimpan perasaan.
Sorry, salah meja.
Kalau pesen bisa sopan.
Dikit gak? Gak usah kebanyakan gaya buru-buruin Putri.
Status lo sekarang sama kayak Putri.
Lo bukan kayak yang dulu.
Pangeran yang sok berkuasa.
Bu Nawang udah keluar dari rumahku.
Lex, aku udah nurutin semua kemauan kamu ya.
Mulai sekarang aku minta kamu jangan nyinggung-nyinggung soal Pak Jaka lagi.
kamu kenapa nyebut nama almarhum suami saya ke pak alex
Emang ada hubungan apa Pak Alex dengan suami saya?
Bu Nawang jangan salah paham dulu ya.
Saya bisa jelasin semuanya.
Saya pernah kecewa sama dia.
Dan sekarang saya nggak mau berhubungan sama dia.
Lalu apa hubungannya sama Pak Alex?
Bu Nawang kan tahu sendiri.
Perusahaan Pak Alex sekarang sedang dalam masalah.
Pak Alex minta saya untuk menghubungi Pak Jaka.
Dan supaya Pak Jaka bisa investasi di perusahaannya.
Untuk menyelamatkan perusahaan Pak Alex.
bu bu nawang kan tahu sendiri
bu bu nawang kan tahu sendiri
Bu Nawang kan tahu sendiri.
Sih.
Pak Alex kalau udah neken orang kayak gimana.
Saya jadi merasa tertekan.
Tapi tadi saya dengar.
Memang selama ini.
Kalian udah kenal deket.
Dan saya tuh capek.
Ngerasa ditekan sama Pak Alex.
Bu Nawang kenapa balik lagi ke sini?
Ada yang ketinggalan, Bu?
Oh iya, handphone saya ketinggalan di kamar.
Masih ada di kasur.
Iya, Bu, silahkan.
Bu Nawang jangan bilang begitu.
Rumah ini terbuka untuk Bu Nawang.
Saya tuh sedih kalau.
Bu Nawang dan Putri di rumah ini.
Saya sama sekali gak ada maksud buat kamu sedih.
Saya itu cuma takut aja.
Kalau ada orangnya Pak Alex yang lihat.
Saya masih ada di sini.
Yang ada kamu yang kena masalah.
Saya boleh ambil handphonenya?
Iya, silahkan, Bu.
Nanti kalau ada apa-apa.
Jangan sungkan-sungkan untuk hubungin saya ya.
I have a really, really hot news.
Kenapa, kenapa? Tell me.
Lo tau gak?
Kalau sekarang si cewek asongan kerja di kantin kampus.
Gue bisa gak tahu berita hot ini?
Gue juga baru tahu kok.
I'm so gonna tell Mel, pasti dia kaget banget.
No, no, no.
Don't do that.
Biar gue aja yang kasih tau sama Mel.
Kan gue yang tahu duluan kalau si cewek asongan kerja di kantin kampus.
Iya, gue ngerti, Panya.
Suka belibet, suka ribet. Jadi.
Ya mendingan gue aja.
Pansos banget sih lo.
Lo gak perlu telepon gue kok.
Gue udah denger semuanya.
Lagian yang dikata Vanya tuh bener.
Tapi emang bener-benernya si cewek asongan.
Udah dicabut beasiswanya.
Masih aja berani ngelawan.
Sekarang kita harus ke kelas Surya.
Terus lo mau ngapain ke ruangannya Pak Surya?
Biar Om Jojo yang antar ya.
Kan udah ada Tasya sama Vanya yang nuntun aku.
Jadi tunggu di sini aja ya.
Tolong jagain ya.
Soalnya Pak Bos udah pesen.

Aku harus kuat dan bisa jalanin semuanya.
Semua ini aku lakukan untuk kebaikan semua orang.
Ini ibu baru mau telpon kamu.
Ibu baik-baik aja kan, Bu?
Iya, Ibu baik-baik aja.
Mau keluar dari rumah Rizky.
Aku gak boleh bilang ke Putri.
Kalau aku harus keluar dari rumah Lydia karena ancaman Pak Alex.

Aku juga gak mau Rizky sampai tahu soal ini.

Ibu tuh udah dapet kontrakan.
Makanya ibu keluar dari rumahnya Rizky.

sekarang sih ibu lagi sibuk beres beres
Lagi sibuk beres-beres.
Nanti Ibu telpon ya.
Jadi ibu udah dapat kontrakan baru.
Makanya ibu ngemasin barang-barang.

Tapi kenapa ibu gak ngomong sama aku dulu soal ini?
Aku kan jadinya panik.
Mau keluar dari rumah Rizky.
Belakangan ini kan kamu sibuk banget.
Jadi ibu tuh gak enak gitu mau ngegangguin kamu.

Lupa juga ngasih tahu kamu.

Tapi ibu yakin gak apa-apa?
Soalnya suara ibu kayak habis nangis gitu.

Udah deh gini aja.
Ibu kirimin aku lokasi ibu sekarang di mana.
Supaya aku bisa nyusul ibu terus bantu-bantu ibu.
Ibu tuh gak kenapa-napa.

Yang penting sekarang kamu fokus ya kuliah ya.
Kamu tahu kan itu?
Yang paling penting buat kamu sekarang.
Teleponnya ibu tutup dulu ya.
Kamu semangat ya kuliahnya.
Ya udah kalau gitu ibu juga hati-hati ya.
Kalau ada apa-apa pokoknya ibu langsung kabarin aku.
Jadi ternyata ibu itu udah
Nemuin kontrakan baru, Ki.
Keluar dari rumah lo, Ki.